Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Perang terhadap narkoba terus digencarkan oleh Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Dalam operasinya kali ini, petugas mengamankan dua pengedar sabu-sabu dan pil koplo jaringan lapas.
Dari tangan pelaku disita 400 gram sabu, ganja, serta ribuan pil koplo.
Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur menggeledah rumah kos Jalan Mayor Bismo, Kota Kediri, milik BH warga Desa Tugu, Kecamatan Rejotangan, Tulungagung.
Dalam penggeledahan ini, petugas menemukan 200 gram sabu, alat timbangan, serta satu paket ganja.
Di kamar lainnya, petugas juga menemukan 200 butir pil double L yang disimpan di dalam sebuah kardus.
Hasil pengembangan kasus, petugas juga menangkap SS, warga Desa Prigi, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek.
Saat digeledah, petugas menemukan 200 gram sabu yang disembunyikan SS di belakang rumahnya.
Dari hasil pemeriksaan petugas, kedua pelaku merupakan kaki tangan bandar yang kini mendekam di balik jeruji besi Lembaga Pemasyarakatan Madiun.
Ini indikasinya memang ada keterlibatan dari jaringan lapas, nama dan profil orangnya sudah kita kantongi, nanti kita akan kembangkan untuk dibuktikan keterlibatannya lebih lanjut.
Saat ini, petugas BNNP Jawa Timur.
Tengah mengembangkan kasus untuk memburu bandar yang berada di dalam lapas.